Mulai 31 Oktober hingga 3 November, 35 pegolf amatir putra dan 11 pegolf putri dari berbagai provinsi di Indonesia berkompetisi di nomor individu putra-putri dan beregu putra.
Tes event golf ini digelar di competition venue Pondok Indah Golf Course sebagai bahan evaluasi jelang Asian Games 2018.
Venue ini baru saja digunakan oleh event Indonesia Open 26 hingga 29 Oktober lalu.
Penyelenggara yakin lapangan golf Pondok Indah sesuai standar untuk arena Asian Games 2018.
Lapangan golf ini juga pernah menjadi tuan rumah Piala Dunia Golf 1998.
Menurut perwakilan delegasi teknis Nick Sean, komponen venue dinilai sangat layak, mulai dari green, tee box, hingga profesionalitas panitia pelaksana.
Hanya ada masalah-masalah minor yang bisa diperbaiki dalam waktu sekitar 9 bulan ke depan.
Selain untuk nyoba eventnya, juga kita untuk kasih kesempatan anak-anak untuk mengenal lapangannya juga.
Karena dalam olahraga golf ini.
Lapangan golf itu nggak ada yang sama.
Setiap lapangan berbeda.
Baik itu kondisinya, baik itu situasinya, baik itu greennya, baik itu rumputnya.
Yeah, I think this is up to the standard.
And I think it's one of the best golf courses in Jakarta for the Asian Games.

The hardest for me, and today I got a par there, and I think.
That's I'm pretty.
Happy with that. I think because it's
Really long and there is water on the left side. Yeah.
Setelah bermain selama 4 hari, dua pegolf Jawa Barat keluar sebagai juara.
Naraji Emerald Ramadan keluar sebagai juara di nomor individu putra dengan 274 pukulan atau 14 pukulan di bawah par.
Di nomor individu putri, diraih Ripka Fania dengan 286 pukulan atau 2 pukulan di bawah par.
Sedang untuk nomor beregu putra, juara diraih oleh tim DKI Jakarta.